YS tersangka pencabulan terhadap 17 anak, mengaku diperkosa oleh 4 anak.
Hal tersebut disampaikan Alendra, kuasa hukum tersangka.
Seusai menjenguk YS di Rumah Sakit Jiwa daerah Jambi, Kamis 9 Februari.
Kepada pengacaranya, YS mengaku disergap dari belakang.
Lalu diperkosa oleh salah satu anak yang berumur 15 tahun ketika sedang menyapu di depan kamar.
Alendra mengatakan pengaduan dengan bukti dan saksi.
Telah disampaikan ke Kesatuan Reskrim Polresta Jambi.
Sekarang lagi diproses laporannya.
Faktanya berdasarkan keterangan dari si YS ini bahwa pada saat itu dia lagi menyapu di depan kamarnya.
Kemudian datanglah 8 orang anak yang memegang tangannya.
Seperti ini posisinya dipegang dan dibawa ke dalam kamar.
Kemudian didorong ke atas tempat tidur.
Dan ada ya salah satu anak itu yang memasuki ke jenis kelaminnya.
Direktur Kriminal Umum Polda Jambi mengatakan,
Pihaknya sudah menindaklanjuti.
Pengaduan tersangka dan menunggu hasil visum.
Pengaduan YS tersebut disampaikan bersamaan dengan laporan orang tua korban ke Polda Jambi Jumat pekan lalu.
Dan saya sudah sampaikan kepada Kasat Reskrim serta penyidik untuk menindaklanjuti laporannya.
Dalam bentuk pengaduan ya.
Bukan laporan, pengaduan.
Masih bentuknya pengaduan dan menunjukkan bukti-bukti ada kekerasan.
Kita sudah lakukan pemeriksaan visum terhadap yang bersangkutan dan.
Saat ini kita sedang menunggu hasilnya.
Selama 3 hari diobservasi di Rumah Sakit Jiwa Daerah Jambi.
Selama 3 hari ini.
Kalau untuk perkembangan kejiwaan belum bisa kita nilai.
Untuk mendampingi kita punya 4 dokter spesialis jiwa.
Yang setiap hari bergantian akan nanti mendampingi Nita.
Ada dua orang psikologi juga ikut mendampingi.
Secara umum, Bang, kondisi.
Kondisi Nita baik.
Untuk memastikan kondisi mental ataupun dugaan pelecehan seksual.
Yang dilakukan tersangka.
Observasi harus dilakukan selama 14 hari.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.